Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, kita masih dalam editorial view.
Dan sekarang yang kita bahas kemudian adalah soal.
BRIN dan kisruh peleburan lembaga Eijkman yang pekan ini.
Menjadi sorotan publik yang cukup besar.
Saya ingin langsung ke Mbak Dewi Savitri, bagaimana kita melihat polemik ini.
Sebetulnya Mbak Dewi dari peleburan ini yang kemudian banyak dikritik.
Oleh publik, oleh para peneliti, namun di sisi lain BRIN justru melihat.
Bahwa ini sebaliknya, ini memperkuat para peneliti dan juga lembaga Eijkman itu sendiri.
Kita sangat menyayangkan apa yang terjadi pada Eichmann ya, terutama karena
Ini merupakan awal dari sebuah kerja yang sangat luar biasa besarnya.
Dalam penyatuan ya, integrasi dan peleburan dari puluhan.
Lembaga riset dan penelitian.
Ada 39 lembaga riset yang disatukan di bawah BRIN, termasuk Eijkman salah satunya.
Dan kemudian kita melihat ada sesuatu yang tidak berjalan mulus gitu ya.
Bahkan beberapa pihak menyebutnya sebagai penghancur leburan Eijkman gitu.
Jadi untuk sebuah apa namanya start gitu ya, untuk sebuah awal ini mungkin awal yang cukup patut.
Disayangkan gitu bahwa ada anggapan ya namanya peleburan itu pasti awal-awalnya.
Akan ribut dan ramai dan penuh dengan pertikaian, kontroversi, berdarah-darah istilahnya begitu ya.
Itu anggapan itu ada dan mudah-mudahan setelah ini tidak akan ada lagi gitu ya.
Tetapi yang terjadi dengan Eijkman ini terutama adalah karena ketika lembaganya
Disatukan ke dalam BRIN itu ada pemecahan entitas internal ya dari sekian 160-an pegawai.
Termasuk periset, kemudian asisten, kemudian teknisi, kemudian pegawai-pegawai lain.
Yang ketika itu tidak dirangkul secara keseluruhan, maka itu akan sangat mempengaruhi jalannya bagaimana.
Berlangsung.
Akibatnya apa? Muncul disrupsi dan kemudian sangat dimungkinkan muncul hambatan.
Karena untuk melakukan riset berikutnya, karena sudah ada kerusakan-kerusakan.
Di mana timnya itu sudah tidak satu lagi gitu ya.
Jadi ada persoalan yang cukup serius di situ dan itu yang menjadi salah satu.
Keprihatinan editorial CNN Indonesia. Oke, baik.
Baik, Mbak Dewi.
Tapi sesungguhnya apa yang kita khawatirkan dari peleburan ini?
Apakah independensi para peneliti kah?
Atau masa depan riset kita kah yang kemudian memang menjadi tanda tanya?
Karena sebetulnya sejak awal BRIN didirikan juga sudah banyak kritik.
Lalu kemudian Eijkman menjadi bagian dari BRIN ini juga tidak lepas dari kritik.
Secara umum ada banyak isu ya, dan beberapa di antaranya yang tadi disebutkan oleh Reinhard itu.
Tapi saya ingin menjawab pertanyaan ini dengan sedikit bercerita begini ya.
Yang lalu saya sempat berbicara jarak jauh dengan Prof. Sangkot Marzuki.
Sangkot adalah orang yang pada tahun 1990 dipanggil pulang oleh Bacharuddin Jusuf Habibie.
Waktu itu Menteri Riset dan Teknologi di kabinet terakhirnya Presiden Soeharto.
Pak Sangkot dipanggil pulang oleh Pak Habibie untuk diserahi tanggung jawab.
Memimpin sebuah laboratorium ya, pusat penelitian biologi molekuler.
Karena Pak Habibie punya visi.
Bahwa Indonesia ini harus menyiapkan sumber daya manusia dan kemampuan.
Untuk menjadi salah satu hub biotech terbaik di dunia.
Jadi tahun 90-an itu memang lagi ganas-ganasnya ya.
Lagi heboh-hebohnya bioteknologi, perusahaan bioteknologi di mana-mana bermunculan.
Dan visinya Pak Habibie adalah Jakarta harus jadi salah satunya.
Nah, dalam perjalanannya ketika merumuskan seperti apa kira-kira ini ya.
Labnya nanti bagaimana dan cara kerjanya bagaimana.
Pak Habibie dan Pak Sangkot itu menyepakati satu.
Apa yang disebut Pak Sangkot sebagai sebuah eksperimen.
Eksperimennya itu begini.
Waktu itu sudah ada LAPAN, sudah ada Batan, sudah ada BPPT.
Yang secara umum dijalankan dengan model birokrasi pemerintah.
Pegawainya adalah PNS, waktu itu namanya PNS ya, bukan ASN ya.
Pegawai negeri sipil, mereka digaji oleh negara.
Mereka bekerja dengan arahan top down gitu dan seterusnya.
Pak Habibie berpikir begini, kalau menurut Pak Sangkot ini ya.
Bagaimana kalau misalnya kita kurang-kurangin aja nih birokrasinya.
Jadi Eijkman itu nanti akan berdiri lebih banyak otonomusnya.
Daripada dapat arahan dari dalam, dari luar.
Kemudian dia bebas menentukan research agendanya.
Mau ngapain, dia boleh terima dana.
Funding untuk penelitiannya, dia bebas bermitra dengan siapa pun.
Tujuannya adalah menghasilkan kualitas penelitian sebaik-baiknya.
Dan kemudian mendorong supaya kualitas sains.
Terutama bidang biomolekuler di Indonesia itu menjadi lebih baik dan dikenal dunia.
Dan dalam sekitar 30 tahun terakhir ini ya sampai.
barangkali nama laboratorium biomolekuler egman itu adalah salah satu
Barangkali nama laboratorium biomolekuler Eijkman itu adalah salah satu
Cerita sukses yang paling baik dari Indonesia.
Salah satu ya, yang paling baik dari Indonesia.
Nah, kuncinya di mana? Tadi itu salah satu eksperimen bahwa kita kurang-kurangin birokrasinya.
Supaya mereka bisa jauh lebih independen menentukan ini itu dan seterusnya dan bergerak sendiri.
Nah, sekarang dengan ide BRIN,
jadi semua disatukan jadi satu dibawa arahan satu lembaga yang cukup besar gitu ya
Jadi semua disatukan jadi satu di bawah arahan satu.
Lembaga yang cukup besar gitu ya.
Beberapa menyebutnya superbody.
Dan kemudian lembaga ini punya tiga kekuatan sekaligus.
Dia yang menentukan konsep arah penelitiannya, riset nasional itu akan seperti apa.
Kemudian dia yang menyediakan infrastruktur dan anggarannya.
Jadi memilih siapa nih yang dapat anggaran ini itu setelah sebelumnya memilih kita mau riset apa saja.
Dan kemudian yang terakhir dia juga yang akan menjadi monitoring.
dia akan menjalankan fungsi monitoring
Menjalankan fungsi monitoring.
Mengawasi siapa yang jalan dengan baik dan seterusnya.
Tiga fungsi ini kalau menurut para kritikus di luar BRIN ya, sejak
Sejak disusunnya Undang-Undang Sisnas Ristek.
Itu adalah fungsi yang berbahaya kalau disatukan dalam satu tempat.
Jadi bayangkan kayak trias politika di Hmm.
Di tangan satu orang saja gitu, satu kekuatan saja gitu.
Dan untuk sebuah lanskap riset ya, ekosistem riset yang baik itu.
Kalau melihat bukti eksperimennya Pak Habibie tadi di Eijkman.
Itu mungkin hasilnya justru akan berkebalikan gitu.
Itu kekhawatirannya seperti itu.
Oke, oke, baik, menarik.
Kita coba dengarkan pernyataan dari Prof. Herawati Sudoyo, peneliti LBM Eijkman.
Yang juga sempat berbincang dengan Mbak Dewi Savitri.
Kita coba dengarkan berikut ini.
Cuma sekarang pertanyaannya adalah.
Mohon ya, mohon bahwa aturan-aturan tersebut itu di.
Atau bagaimana sistem yang ada dipakai di setiap lembaga tersebut.
Dikasih tahu kapan memberitahukan hal tersebut kepada yang bersangkutan.
Masalahnya ada di situ bahwa kalau misalnya tadi.
ASN tadi belum terdaftar.
Ya nggak mungkin kan, misalnya mereka ingin menjadi ASN.
Misalnya mereka ingin jadi pegawai negeri.
Oke, saya ke Mas Adi sekarang.
Mas Adi, tanggapan atau catatan dari Anda bagaimana?
Terkait dengan peleburan atau integrasi Eijkman ke BRIN.
Yang mendapatkan sorotan yang cukup besar pada pekan ini.
Yang kemudian dianggap juga birokratisasi ini justru.
Lembaga riset ini justru semakin tidak jelas arahnya.
Ya, kalau di dalam dunia ilmu
Riset menjadi salah satu bagian dari ilmu pengetahuan.
Dan di dalam ilmu pengetahuan itu semakin banyak wacana,
Itu semakin baik.
Jadi kebenaran itu memang kalau dalam dunia ilmu pengetahuan.
Memang tidak bisa dipaksakan ya.
Sehingga kalau misalnya katakanlah ada yang lebih banyak meneliti tentang
Satu teknologi baru.
Ada lebih banyak tim peneliti di Indonesia tentu akan lebih banyak.
Karena lebih baik ya.
Karena itu akan mengantar kita pada kebenaran yang mendekati ideal gitu.
Tapi katakanlah begini ya.
Kita melihat bahwa BRIN ini mungkin terpacu oleh.
Cambuk dari Presiden Jokowi.
Jadi misalnya mengapa karya riset kita belum banyak menghasilkan produk?
Yang kompetitif di tingkat global.
Salah satunya itu.
Kemudian mengapa penggunaan anggaran puluhan triliun rupiah yang digelontorkan
Nanti yang digelontorkan untuk penelitian-penelitian sejauh ini kok kenapa
Dan seperti apa ekosistem riset dan inovasi yang akan dirumuskan dalam.
Sejauh ini digunakan di Indonesia.
Jadi pertanyaan-pertanyaan itu yang mungkin melecut adanya penyatuan ke dalam BRIN.
Nah, sebetulnya.
Yang mungkin perlu dibenahi dalam hal ini adalah pengkomunikasian ya.
Karena ini kan betapapun satu langkah besar kalau ini mau disatukan.
Meskipun by system saya tadi melihat dan mendengar bagaimana cerita Prof. Sangkot ke Mbak Dewi.
Itu sangat menarik.
Itu ulasan tentang bagaimana sebuah birokrasi penelitian berusaha dipangkas.
Dan itu salah satu shortcut yang dilakukan oleh Presiden Habibie.
Jadi kalau misalnya BRIN bisa menawarkan gitu ya, satu mekanisme sistem penelitian yang tidak birokratis.
Itu tentu juga tidak akan menimbulkan begitu banyak silang sengketa.
Hanya memang banyak yang masih belum terjelaskan oleh BRIN ya.
Misalnya ya tadi ekosistem risetnya akan seperti apa.
Kemudian yang terkait ke SDM-an ya.
Apakah betul bahwa efisiensi
Hanya bisa dilakukan dengan pemberhentian pegawai.
Atau masih ada sisi lain yang katakanlah bisa dihemat gitu.
Kalau dibilang bahwa penelitian kita seperti tidak terarah.
Oh, ada satu lembaga sudah meneliti ini, kemudian di lembaga lain meneliti yang sama gitu.
Jadi, nah, saya pikir langkah-langkah efisiensi, kemudian penyatuan yang ideal dan sebagainya.
Itu yang seharusnya terjelaskan sejak awal oleh manajemen BRIN.
Sehingga tidak menimbulkan selang sengketa.
Ini kan karena implementasinya ada sejumlah pegawai yang sudah puluhan tahun bekerja, mengabdi.
Diberhentikan dengan serta-merta.
Nah, saya mendengar juga dari Pak Handoko, itu Kepala BRIN, bahwa sebetulnya ada 5 opsi yang ditawarkan.
Nah, sejauh mana penerapan dari lima opsi itu?
Dan apakah mereka yang katakanlah terkena peraturan ini.
Sudah memahami kelima opsi itu beserta konsekuensinya.
Karena ini kan mereka yang betul-betul terpilih ya sejauh ini ya.
Artinya bekerja di lembaga penelitian, termasuk Eijkman yang begitu berkaliber seperti itu.
Nah, ketika mereka kehilangan mata pencaharian tentu kan ada tanda tanya besar gitu.
Lalu mereka akan ke mana gitu.
Jadi saya pikir juga pengkomunikasian dari seperti apa konsep BRIN ke depan dan bagaimana.
Konsep penyatuan lembaga-lembaga riset ini juga satu hal yang perlu dibenahi menurut saya.
Oke, Mas Adi, artinya ada yang salah ya?
Atau ada yang kurang tepat dalam proses integrasi ini?
Karena integrasi atau peleburan ini kan seharusnya bukan barang yang baru yang kemudian secara mendadak ya.
Harusnya sudah dipersiapkan sejak lama.
Nah, dalam proses itu sehingga kemudian menjadi polemik itu artinya memang ada catatan, ada yang salah dalam proses itu, Mas Adi.
Ya, rasanya sosialisasi sejak awal.
Saya kurang tahu apakah sejauh mana tim manajemen BRIN ini mendengar masukan-masukan dari mereka yang sehari-hari mengoperasikan lembaga-lembaga riset dan penelitian ini.
Jadi saya pikir karena ini juga katakanlah belum bulat benar akan seperti apa ya.
Saya pikir masih bisa didialogkan dan kita rasanya juga bangsa yang bisa belajar dari katakanlah kekurangsempurnaan di awal.
Rasanya ini juga belum terlalu terlambat bagi BRIN untuk mengkomunikasikan dan mengkoordinasikan berbagai masukan yang ada dari lembaga-lembaga yang akan disatukan.
Di dalam satu atap BRIN gitu.
Jadi saya pikir forum dialog mesti dibuka selebar-lebarnya, karena betapapun sebetulnya mereka yang memberi masukan bukan bermaksud untuk melemahkan dunia penelitian.
Dan yang ada di BRIN juga tidak ingin melemahkan dunia penelitian Indonesia.
Kita sama-sama ingin bahwa itu tadi tantangan dari Presiden Jokowi.
Bagaimana karya riset yang menghasilkan produk kompetitif di tingkat global.
Saya rasa kepentingan dari para peneliti itu sama.
Hanya menurut saya ini adalah kemauan untuk mendengar berbagai masukan dan mendengar secara tulus dan mencari solusi bersama yang positif bagi semua pihak.
Kita coba dengar juga bantahan dari Kepala BRIN.
Terkait dengan kritik yang disampaikan dalam proses integrasi yang sempat kami wawancarai juga.
Kepala BRIN, bagaimana Anda memastikan, Anda menjamin bahwa integrasi yang terjadi ini memperkuat perisai.
Ya itu memperkuat lembaga ilmiah ya.
Kalau dibilang merusak itu saya nggak tahu merusaknya itu di mana gitu ya. Kan saya apa ya.
Kalau mereka bisa menunjukkan, saya senang sekali begitu ya.
Ya, merusaknya di mana?
Justru kan kita ini akan memperkuat lembaga riset tuh ya. Gitu.
BRIN itu ada untuk memperkuat lembaga riset dan risetnya.
Itu yang paling penting karena modal utama lembaga riset itu perisetnya, bukan lembaganya, gitu ya. Gitu. Ya.
Dan saya tidak ingin mewariskan problem yang sudah 30 tahun ya, sejak tahun 1992 itu ke orang-orang berikutnya.
Dan saya pastikan saya akan selesaikan ini sekarang. Gitu ya.
Sehingga berikutnya bisa lepas landas lebih cepat ya.
Dan kita bisa memastikan regenerasi perisetnya itu bisa terjadi dengan baik gitu ya.
Baik, Mbak Dewi Savitri, karena banyak yang menyayangkan proses integrasi ini.
Ada juga soal mungkin masalah komunikasi dan lain sebagainya.
Setelah ini kemudian ini menurut Anda apa yang kemudian harus dibenahi oleh BRIN sendiri dan juga dalam proses ini?
Apakah seperti tadi Mas Adi katakan dibuka keran dialog, keran komunikasi selebar lebarnya?
Saya
Kira saya akan mengikuti Mas.

Tapi setidak-tidaknya mungkin kita bisa memperbaiki beberapa hal.
Misalnya begini, kalau Pak.
Handoko, Pak Han menyebut misalnya kita di sini untuk memperkuat, kita di sini untuk memberi fasilitas supaya situasi riset, sistem riset kita menjadi makin kuat, makin baik ya.
Itu karena kita tidak ingin memelihara persoalan yang sudah sekian puluh tahun dari 30 tahun yang lalu, katakanlah begitu ya.
Ada nggak kira-kira pertanyaannya, ada nggak kira-kira cara lain yang bisa ditempuh selain dengan cara yang kemarin sudah berlangsung?
ada gak kira kira pertanyaannya ada gak kira kira cara lain yang bisa ditempuh selain dengan cara yang kemarin sudah berlangsung
semua harus jadi asn
Yang pertama mungkin bisa nggak
Kira-kira kalau nggak harus jadi ASN?
Sudah ada 5 opsi.
Tapi ternyata 5 opsi itu tetap sulit.
Untuk dipenuhi gitu ya. Jadi ada nggak cara lain?
Harus jadi ASN.
Ada nggak cara lain? Kalau nggak ada,
Barangkali ada nggak?
Masa kan kemarin itu kan.
Menjadi sangat sulit dipenuhi karena.
Melamarnya itu dari Oktober sampai
Apakah memang harus
Sampai titik ini saja.
Gitu deadline-nya gitu ya, tenggatnya.
Pak Han berkali-kali mengatakan.
Di berbagai forum bahwa saya sudah.
Berjanji pada presiden saya akan.
Memenuhi tenggat, yaitu tanggal 30.
Akhir Januari itu selesai sudah.
Tapi barangkali patut.
Pahami juga bahwa.
Pengalaman-pengalaman kita sebelumnya.
Dengan integrasi semacam ini itu tidak.
Tidak selalu mudah ya, lebih banyak.
Yang sulit. Jadi gini, kalau
Katakanlah integrasi administratif.
Itu selesai pada.
Akhir Januari. Bagaimana dengan
Yang kita tahu di
Badan yang dibentuk khusus.
Mensosialisasikan nilai-nilai Pancasila.
Misalnya, itu perlu sekitar.
Satu tahun untuk operasional gitu.
BPIP itu lembaga yang
Relatif kecil ya. Kalau BRIN ini.
X dari 30.
Lembaga gitu. Jadi memang.
Akan ada banyak tantangan.
Di situ. Nah, barangkali bisa nggak?
Dipikirkan apakah kalau kita bicara.
Soal Ekman ya, ada nggak cara-cara
Untuk apa namanya?
Tadi mengikuti Mas.
Memperbaiki barangkali model.
Karena yang saya dengar juga begini, Reinhard.
Dari Eijkman ini.
Alumni-alumni Eijkman ini adalah orang-orang
Barangkali di Indonesia yang.
Sangat dibutuhkan oleh berbagai
Di bidang riset biologi molekuler.
Itu tidak banyak dan.
Kemudian mereka terbiasa bekerja dalam tim.
Yang kompetitif.
Mereka menguasai pemanfaatan.
Mereka tahu ilmunya.
Dan menguasai pemanfaatan alatnya, bagaimana.
Mengoperasikan dengan capable.
Dan seterusnya. Yang saya dengar mereka
Sudah banyak dapat tawaran ya.
Dari dunia akademik ya.
Universitas dalam dan luar negeri.
Kemudian dari kementerian lain-lain.
Di luar BRIN dan kemudian.
Nah, ini yang paling menggoda. Dari
Industri ya, karena industri.
Bioteknologi itu sekarang.
Kita hidup di tengah pandemi ya.
Itu ada di mana-mana dan.
Tenaganya kurang, SDM-nya kurang. Jadi kalau
Ada ekses kayak gini pasti langsung diserap.
Nah, supaya kita
Tidak kehilangan yang.
Potensial seperti ini, mungkin.
Menggelar kanal komunikasi lagi.
Untuk barangkali ada nggak win-win?
Solution untuk mereka supaya tetap.
Diwadahi oleh Eijkman supaya bisa.
Melanjutkan kerja-kerja sebelumnya.
Oke, tampaknya juga ada isu.
Soal trust ya, Mbak Desaf, sebetulnya.
Dalam proses ini karena sejak awal pun.
Ketika BRIN dibentuk ada.
Disebut kemudian ada nuansa politis.
Ini juga mendapatkan resistensi.
Yang juga cukup besar dari para peneliti.
Dalam yang saya dengar ya dari
Perdebatan soal ke mana.
Arah sistem riset nasional kita. Ya.
Akan dibawa dalam undang-undang.
Mengusulkan model ini.
Yang mengusulkan model itu.
Ketika kemudian diketok palu menjadi sebuah
Yang namanya BRIN, dan dia akan
Membawahi banyak lembaga dan seterusnya.
Masih ada berbagai.
Interpretasi gitu, ragam.
Beberapa peneliti yang
Brojonegoro ya, yang sekarang adalah
Ketua Akademi Ilmu Pengetahuan.
Meragukan apa benar.
Harus ada di bawah BRIN sekaligus.
Apa benar harus ada deadline?
Untuk penyatuan ini.
Serigid sekarang ini.
Harus selesai sebelum Januari misalnya.
Seperti yang terjadi pada Eijkman kemarin.
Apa benar dan.
Macam-macam pertanyaan yang lain gitu ya.
Kalau dikaitkan dengan pertanyaannya.
Reinhard tadi, ada
Persoalan trust gitu. Nah,
Mungkin tidak disalurkan.
Dalam kanal yang baik, kemudian.
Tidak mendapat jawaban yang baik.
Jadi ada hambatan, mungkin kemudian.
Apa yang ditanyakan.
Reinhard tadi soal trust gitu. Jadi
Di awal seperti ini.
Bisakah kita jalan terus?
Sehingga kita mendapatkan hasil-hasil ideal.
Yang dicita-citakan oleh BRIN.
Jadi memang salah satu.
Kunci kelihatannya memang harus.
Harus bicara lagi.
Oke, sekarang kondisinya seperti ini, apa yang
Bisa kita perbaiki.
Berangkat dari sini supaya kerusakannya.
Tidak sebanyak yang di.
Yang diprediksi orang gitu ya. Oke.
Baik, Mas Adi terakhir, artinya.
Terakhir singkat, masih banyak.
Yang harus dijelaskan oleh pemerintah dalam.
Integrasi ini, terutama juga menjawab.
Soal trust tadi sejak awal BRIN didirikan.
Dan juga ada disebut.
Nuansa politik di dalamnya.
Kalau bagi saya.
Tadi sudah disebut Mbak Dewi bahwa

Saya harus ada kebijakan lebih.
Ya. Saya pikir tenggat waktunya.
Jangan berdasar pada tanggal.
Tapi tenggat waktunya adalah tenggat.
Waktu kualitas penyelesaian masalah.
Jadi kalau masalah belum
Kelar di 31 Januari ya, saya pikir.
Tidak bisa sekaku itu.
Jadi menurut saya deadline-nya adalah deadline.
Kualitas penyelesaian masalah.
Karena ini bukan perkara ringan.
Ini adalah soal riset Indonesia masa depan.
Baik, terima kasih.
Mas Adi dan juga Mbak Dewi Savitri.
Mudah-mudahan apa yang sudah kita bahas.
Malam hari ini menjadi masukan dan juga.
Catatan bagi pemerintah.
Dan juga bagi publik untuk mendapatkan perspektif yang lain.
Dari perspektif media seperti apa?
Dan kita akan lihat apakah kemudian.
Ada ruang komunikasi.
Ruang dialog yang dibuka selebar lebarnya.
Untuk menjelaskan mendudukan perkara.
Peleburan Eijkman ini ke BRIN.
Antara pemerintah juga sejumlah pihak.
Terima kasih banyak Mbak Dewi Savitri.
Standard and Practices CNN Indonesia dan juga Mas Adi.
Prinantio, redaktur pelaksana harian Kompas.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih, Reinhardt.
Terima kasih, Mbak Dewi.